Pria ini mengamuk hendak memukul tersangka yang telah melukai leher ayahnya hingga kritis.
Di Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten pada Sabtu sore. Sang tersangka berusia 40 tahun.
Mengamuk dan melukai leher Yatno, seorang kakek pedagang buah yang sedang berjualan di permukiman.
Warga. Tersangka sempat menjadi bulan-bulanan warga hingga akhirnya dievakuasi oleh unit.
Polsek Kresek. Peristiwa bermula saat tersangka yang sedang melintas tiba-tiba mengambil pisau.
Milik pedagang buah. Tersangka dan korban sempat terlibat cekcok hingga akhirnya tersangka menyerang.
Korban dengan pisau. Menurut saksi mata, tersangka diketahui mempunyai riwayat depresi. Ada perlawanan.
Lah, langsung dia di ini. Langsung warga tuh pada datang, pada rame. Pada mukulin. Mukulin. Korban yang
Mengalami luka di leher dan bahu tengah mendapat perawatan di rumah sakit dan
Kini dalam kondisi stabil. Sementara proses hukum untuk tersangka baru akan dilanjutkan.
Usai tersangka menjalani tes kejiwaan. Kita sedang melakukan penyelidikan, pendalaman.
Nanti kita rencanakan akan kita bawa ke rumah sakit untuk memastikan. Tapi
Menurut dari cerita dari warga sekitar, nggak ada masalah dengan itu selama ini.